Kita ke informasi selanjutnya, jalur tol Solo Kertosono Soker ruas Solo Sragen bakal dibuka mulai Rabu ini.
Jalur tol Solo Kertosono belum sepenuhnya rampung.
Namun pengembang sudah berani menjamin ruas jalur ini bisa menjadi jalur alternatif untuk mudik Lebaran.
Menurut Direktur Utama PT Solo Ngawi Jaya, ruas Solo Sragen akan mulai dibuka Selasa siang.
Karena belum ada lampu, ruas tol akan dibuka pada jam 6 hingga 17 waktu Indonesia Barat.
Hari ini kita akan melakukan checking terakhir untuk jalur tol Solo Kertosono.
Yang insya Allah besok pagi kita akan buka untuk lalu lintas Lebaran sebagai jalur alternatif.
Bagi masyarakat yang dari arah Semarang maupun arah Jogja akan menuju ke Sragen, Ngawi, Madiun, dan Surabaya.
Insya Allah tahun depan sudah bisa dioperasikan secara penuh. Nah.
Dinas Perhubungan Kota Solo menyambut gembira pembukaan tol Solo Kertosono.
Berdasar perhitungan akan ada 8 juta kendaraan melintas kota Solo.
Kemudian prediksi kita untuk Solo nanti Lebaran ini.
Artinya 8.500.000 lah.
Nah, dengan diberlakukannya ini, dengan dioperasionalkannya ini, tol Solo Sragen ini mengurangi.
Tol Solo Kertosono, ruas Solo Sragen, mulai dibuka pada H-7 hingga H+7 Lebaran.
Hanya kendaraan roda 4 kecil dan roda 2 yang boleh melintas di jalur ini.
Pemudik dari arah Semarang dan Yogyakarta bisa masuk melalui pintu masuk Klodran.
Colomadu, Karanganyar, dan keluar melalui Kemiri, Karanganyar, serta Pungkruk Sragen.